Wakil Presiden Jusuf Kalla menyayangkan penunjukan Tin Zuraida, istri mantan Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi,
Yang pernah menghilangkan barang bukti sebagai staf ahli Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Nur Hadi diduga telah menghilangkan barang bukti dalam kasus suap yang menjerat Edi Nasution.
Plus menerima suap dari pihak lain yang berperkara di Mahkamah Agung.
Menurut Yusuf Kala, sesuai etika, staf ahli seorang menteri harus bersih dan tidak tersangkut kasus.
Saya akan bicara dengan Anu bahwa ya harus ada etiknya lah, harus bersih lah.
Semua staf ahli itu apalagi mengurus ASDM harus yang diangkat itu harus bersih lah. Ya.
Walaupun tentu juga memakai praduga tidak bersalah, ya, tapi setidak-tidaknya harus.

menurut diw tweak okay terima kasih telah mengingat kisah
dan terima kasih